Sesuai prediksi dari pemerintah dan juga PT ASDP Ferry Indonesia, hari ini sudah memasuki puncak dari arus mudik.
Bisa dilihat bahwa kepadatan kendaraan sudah memenuhi seluruh kantong parkir yang tersedia di 7 dermaga yang dioperasikan oleh PT ASDP selama arus mudik tahun 2022.
Bukan hanya kendaraan roda 4, namun juga para pemudik yang menggunakan roda 2 atau sepeda motor juga memadati kawasan Pelabuhan Merak.
Berdasarkan data yang kami himpun dari Dirlantas Polda Banten, hari ini setidaknya terdapat sebanyak 25.000 kendaraan yang masuk ke area Merak untuk bisa melakukan perjalanan ataupun juga penyeberangan ke kawasan Sumatera.
Namun adanya data tersebut tidak sebanding dengan kendaraan yang bisa masuk ke dalam kapal.
Diketahui berdasarkan informasi dari PT ASDP sendiri menyampaikan bahwa hanya ada sebanyak 34 kapal yang dioperasikan.
ini artinya hanya ada sebanyak satu ratus sepuluh kapal
110 rute perjalanan dan hanya bisa mengangkut sebanyak 19.000 kendaraan saja.
Sementara sisanya masih akan tertahan dan harus menunggu lebih lama untuk bisa menyeberang ke kampung halaman di kawasan Sumatera. Clarissa Aradia, Muhammad Wahyudi, Merak, Banten.